Belum usai polemik pasca bocornya data 1,3 pengguna aplikasi Electronic Health Alert Card atau eHAC di Indonesia.
Beredar viral NIK atau NIK Presiden Republik Indonesia Joko Widodo di dunia maya.
Setelahnya, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin memutuskan menutup data para pejabat di aplikasi Peduli Lindungi.
Namun, langkah Menkes ini menuai reaksi dari berbagai kalangan yang menganggap langkah ini pilih kasih.
Kita akan bahas lebih lanjut di balik langkah pemerintah serta tentu bagaimana masa depan keamanan data pribadi warga di Indonesia.
Sudah bergabung malam hari ini para narasumber.
Yang pertama ada Direktur Eksekutif Elsam Wahyudi Jafar. Selamat malam, Mas Wahyudi.
Selamat malam, Mbak Fani.
Kondisinya gimana Mas, sehat ya?
Dan juga ada anggota Komisi 1 DPR Republik Indonesia, Muhammad Farhan. Selamat malam, Pak Farhan.
Selamat malam, Assalamualaikum.
Mbak Fani, Mas Yudi. Ya.
Kalau Pak Farhan gimana kondisinya, sehat?
Alhamdulillah, senang sekali mendengarnya.
Sebelumnya kami juga sudah mencoba menghubungi pihak pemerintah, namun sampai dengan saat ini belum ada jawaban mereka bisa bergabung atau tidak malam hari di CNN Indonesia Newscast.
Saya selanjutnya aja, saya langsung ke Pak Farhan terlebih dahulu.
Pak Farhan, mungkin apakah sudah ada tanggapan dari Komisi 1 DPR mengenai langkah dari Menkes menutup data pejabat di aplikasi Peduli Lindungi?
Yang terjadi kalau misalkan kita memang tidak memiliki mitigasi terhadap penyimpanan data.
Jadi apa yang terjadi sekarang ini adalah sesuatu yang memang it's about time gitu.
Saya sih sangat marah dan prihatin ya.
Cuman terlepas dari masalah mahar.
Prihatin, maka kita harus mencari solusinya.
Data udah keburu bocor nih.
Presiden aja bocor, gimana rakyat jelata, ya kan?
Jadi artinya Kita harus berusaha mengetahui mitigasi apa yang dilakukan oleh pemerintah untuk hal ini.
Ketika Menteri Kesehatan mengatakan kita tutup datanya.
Tutup itu digimanain sih?
Selama ini juga seharusnya tertutup, bukan?
Iya nggak sih?
Kalau Pak Menteri Kesehatan bilang, kita tutup.
Oke, jadi selama ini nggak tertutup dong.
Ada apa ini sebenarnya gitu.
Nah, jadi memang ada masalah dengan tata kelola data di Indonesia ini.
Dari mulai storage-nya sampai pemanfaatannya.
Itu juga tentu menjadi concern dari.
Komisi 1 DPR ya.
Dan yang juga jadi pertanyaan Pak Farhan.
Ini yang ditutup data pejabat saja.
Bagaimana dengan rakyat?
Data rakyat juga kemarin bocor.
Ya, sama aja.
Kalau presiden kan lebih sensitif datanya. 1,3 juta maksud saya.
Kalau NIK seorang Joko Widodo kemudian dimanfaatkan untuk membobol sesuatu.
Kan mungkin-mungkin aja orang ini. Sistem akan membaca ini NIK-nya presiden kok.
Jadi ya akan sangat berbahaya.
Kita tadi mesti menyimak satu kata dari Pak Menteri yang mengatakan bahwa
Ada beberapa pejabat negara yang memang memiliki akses informasi yang sensitif.
Presiden tentu sangat sensitif.
Data pribadi seorang presiden jauh lebih sensitif daripada data pribadi seorang Muhammad Farhan.
Tapi tetap saja kan.
Kita nggak mau data pribadi kita bisa dilepas ke publik seperti itu.
Kita tidak perlu mengangkat.
Masalah isu egalitarianisme di sini.
Ini sih masalah tata kelola yang tidak baik.
Jadi bahwa mitigasinya baru menutup.
Atau menutup, entah apa itu artinya menutup ya.
Kan nggak dijelaskan menutup apa gitu.
Menutup data para pejabat yang sensitif.
Itu baru mitigasi pertama.
Mitigasi keduanya apa?
Juta, 270 juta, berapapun data pribadi yang bocor.
Itu sampai.
Sekarang tidak pernah ada mitigasinya.
Selalu yang dikorbankan, yang disalahkan adalah vendor.
Padahal kita tahu sistem pengadaan di dalam pemerintahan itu tidak mungkin melakukan single vendor.
Tetapi kita juga tahu, teman-teman CNN pasti tahu banget.
Vendor sistem Anda nggak mungkin beberapa perusahaan.
Pasti single vendor dengan melakukan integrasi sistem.
Silahkan aja saya ke orang teknis, orang sistem di CNN.
Tapi di pemerintahan nggak boleh.
Sistem pengadaan di pemerintahan itu harus multi vendor.
Ketika multi sistem nggak mungkin terintegrasi.
Jadi kalau ada satu vendor yang melakukan update data,
Maka dengan sendirinya menjadi sangat vulnerable terhadap data breaching.
Oke, tapi singkat saja berarti.
Mitigasi yang dilakukan oleh Menkes saat ini sudah cukup apa belum?
Ya belum lah.
Kalau gitu saya ke Mas Wahyudi.
Kalau menurut Mas Wahyudi sendiri,
Bagaimana mitigasi yang dilakukan ini sudah cukup?
Ataukah memang perlu ada ditingkatkan lagi?
Serta bagaimana kalau misalnya tadi katanya Pak Farhan ini.
Ini harus kita kotakan kepada mitigasi saja.
Tapi rakyat juga bertanya-tanya tentang nasib mereka gitu.
Kalau pejabat ditutup, bagaimana dengan nasib kita sebagai rakyat jelata?
Sebelum sampai ke langkah mitigasi.
Dan kemudian bagaimana nasib dari data data lain di luar data pejabat publik.
Saya mungkin ingin mencoba menjelaskan kira kira kenapa situasi ini bisa terjadi.
Terutama dalam hal penyalahgunaan data pribadi yang dimiliki oleh Presiden Joko Widodo terutama ya.
Sebenarnya kan ini bukan satu insiden kebocoran data pribadi.
Yang terjadi adalah penyalahgunaan data pribadi.
Kalau dugaan kebocoran yang terjadi itu kan terkait dengan apa yang ada di dalam aplikasi e-hack.
Yang dikelola oleh Kementerian Kesehatan.
Nah, sementara kebocoran yang terjadi dalam konteks penyalahgunaan data pribadi presiden.
Itu pada dasarnya itu kan kebocoran terhadap data-data kependudukan yang mungkin itu sudah terjadi sebelumnya.
Yang memang ada problem dalam tata kelola data kependudukan kita.
Di mana nomor identitas kependudukan NIK yang pada dasarnya dia adalah prasarat utama.
Bagi semua warga negara untuk mendapatkan layanan publik baik dari negara maupun swasta.
Itu kan semestinya ditempatkan sebagai data pribadi yang harus di.
dilindungi dan dirahasiakan gitu kan.
Dia harus dienkripsi sedemikian rupa yang hanya bisa diakses oleh subjek data.
Dan oleh pihak-pihak tertentu yang diberikan oleh wewenang berdasarkan undang-undang.
Atau dasar dasar hukum tertentu.
Bukan kemudian justru dibuka sedemikian rupa sehingga orang bisa dengan mudah mengetahui NIK orang lain gitu kan.
Ini satu soal.
Kalau kita membaca Undang-Undang Administrasi Kependudukan, 31 item data kependudukan termasuk di dalamnya.

Itu kan hanya dikatakan sebagai data kependudukan.
Tidak kemudian dikualifikasikan sebagai data pribadi yang harus dilindungi.
Sebagaimana beberapa list data sensitif yang diatur di dalam ketentuan pasal 84 Undang-Undang Administrasi Kependudukan.
Di situ ada data yang terkait dengan sidik jari, retina mata, tanda tangan.
Kondisi kesehatan fisik dan mental, dan juga data-data yang terkait dengan aib-aib orang.
Jadi itu sementara yang dilindungi atau dirahasiakan.
Sementara yang lain bisa dibuka begitu mudah.
orang ketika melihat ktp kita bisa tahu
Kita bisa tahu semua data-data tentang diri kita.
Nik kita, lalu kemudian kapan kita lahir, kita beralamat di mana.
Dan kemudian apa golongan darah kita, pekerjaan kita, agama kita, dan seterusnya.
Itu bisa diketahui dengan mudah.
Itu satu hal.
Yang kedua, dalam konteks sistem aplikasi Peduli Lindungi sendiri,
Mungkin beberapa hal yang perlu ditekankan.
ini kan soal autentifikasi dan sistem keamanan untuk kita masuk ke dalam aplikasi tersebut
bagaimana proses autentifikasi untuk memastikan bahwa kita bisa masuk ke dalam aplikasi tersebut
Bagaimana proses autentifikasi untuk memastikan bahwa betul.

betul memiliki identitas itu gitu.
Nah, ini yang kemudian yang kurang dalam sistem keamanannya gitu.
Padahal sebenarnya sebagai bagian dari aplikasi yang dikembangkan oleh pemerintah.
Ada prasarat-prasarat yang sudah ditekankan.
Sebagaimana diatur di dalam Peraturan Presiden Nomor 95 Tahun 2018.
Tentang sistem pemerintahan berbasis elektronik.
Dan itu sudah diatur secara detail.
prosedurnya melalui peraturan.
BSSN nomor 4 tahun 2020.
Itu semua langkah-langkah.
Yang mestinya sudah dilakukan.
Sudah dilakukan assessment.
Terlebih dahulu, audit terlebih dahulu.
Sebelum aplikasi ini digunakan. Diluncurkan.
Jadinya praktek-praktek penyalahgunaan.
Data pribadi gitu kan. Nah, terakhir.
Tentu sekarang yang paling penting adalah.
Adanya satu proses audit menyeluruh.
Atas penggunaan sistem ini sehingga.
Yang diproses melalui aplikasi Peduli.
Lindungi maupun juga kemudian.
Memastikan orang-orang yang masuk.
Melalui users atau kemudian.
Akun-akun yang disediakan di Peduli Lindungi.
Itu datanya betul-betul.
Diproteksi sedemikian rupa.
Dengan sistem keamanan yang kuat.
Tidak kemudian semata-mata pilihannya adalah.
Menutup data pribadi dari.
Pejabat publik. Padahal dalam konsep
Perlindungan data karena data.
Pejabat publik itu sering kali kemudian.
Dibutuhkan dalam hal.
Memenuhi informasi kepada publik.
Itu justru malah berlaku prinsip yang
Hukum perlindungan data di Eropa.
Misalnya ada klausul yang terkait.
Yang kemudian beberapa data pribadinya.
Bisa diakses misalnya oleh teman-teman.
Jurnalis dan sebagainya untuk kepentingan.
Informasi publik dan kemudian.
Itu berbeda dengan masyarakat pada
Umumnya. Itu yang jadi pertanyaan adalah.
Bagaimana kemudian memastikan
Bahwa data masyarakat ini.
Aman, apa langkah yang harus dilakukan?
Oleh publik ketika kemudian ada dugaan.
Kebocoran terhadap aplikasi.
E-hack dan memastikan bahwa.
Datanya itu betul-betul masih.
Bisa diakses, masih.
Namanya terjaga integritasnya, tidak berubah gitu.
Dan masih bisa digunakan oleh.
Si subjek datanya secara
Baik, kira-kira begitu. Mas Wahyudi, sebelum kita
Masuk ke dalam kepastian amannya data warga.
Itu yang tadi juga menarik adalah.
Seperti Mas Wahyudi bilang, sebelum
Aplikasi ini diluncurkan kan harusnya
Ada proteksi, kemudian juga ada.
Prosedur A, B, C, dan D supaya.
Untuk mencegah hal-hal seperti terjadi. Ini.
Kenapa bisa sampai tidak
Dilakukan sampai bisa.
Miss, di mana letak pertanggungjawabannya?
Kalau saya sih.
Membaca begini ya, ini sebagai
Akibat atau dampak dari sektoralisme.
perlindungan data pribadi di Indonesia.
Paling tidak saya melihat.
Tiga institusi ya. Pertama.
Kementerian Kesehatan itu sendiri.
Kementerian Kesehatan merujuk pada
Undang-Undang Kesehatan itu kan memang.
Memiliki otoritas, memiliki wewenang untuk
Mengembangkan sistem informasi kesehatan.
Bagaimana diatur oleh
Peraturan Pemerintah Nomor 46 Tahun 2000.
Kemudian ada Kementerian Komunikasi dan
Informatika. Kalau membaca
ketentuan undang undang informasi dan transaksi.
Elektronik yang diturunkan ke dalam.
PP 71 2019 tentang
Penyelenggaraan Sistem dan Transaksi Elektronik.
Nah, dalam konteks pelindungan datanya.
Kemudian diatur melalui peraturan Menteri Kominfo.
nomor dua puluh tahun dua ribu enam belas
Tentang pelindungan data dalam sistem elektronik.
Dia menjadi otoritas.
Yang memastikan bahwa.
Setiap penyelenggara sistem elektronik.
Baik private maupun public itu harus.
Memenuhi semua persyaratan sebagaimana.
diatur oleh pp tujuh puluh satu dua ribu sembilan belas
Dan Permenkominfo nomor 20.
Tahun 2016. Satu lagi.
BSSN. BSSN sebenarnya.
Adalah penanggung jawab penting.
Dalam konteks memastikan sistem.
Keamanan dalam perlindungan data pribadi.
Gitu kan. Jadi sistem keamanan.
Itu kan salah satu elemen dalam perlindungan.
Data, hanya satu elemen.
Karena dia menurunkan salah satu prinsip.
Dari perlindungan data pribadi, yaitu.
Prinsip integritas dan kerahasiaan.
Nah, BSSN dia bekerja.
Terutama untuk aplikasi-aplikasi.
Yang dikembangkan oleh pemerintah.
Merujuk pada peraturan BSSN.
Nomor 4 Tahun 2020.
Yang itu merupakan perintah.
Dari Peraturan Presiden nomor 9.
Tahun 2018. Nah, kalau
Mengacu kepada Perpres
Itu maupun juga aplikasi Peduli.
Dilindungi, itu kan bisa dikualifikasikan.
Sebagai aplikasi khusus berbasis
Mobile. Sudah diatur di situ dan.
Teknisnya juga sudah ada di dalam.
Peraturan BSSN di mana di situ.
Disebutkan bahwa salah satu
Langkah yang harus dilakukan adalah audit.
Keamanan untuk memastikan keamanan.
Sistemnya untuk mencapai.
Salah satunya adalah fungsi perlindungan.
Data pribadi. Nah, saya menduga.
Bahwa tiap-tiap kementerian.
Yang mengembangkan aplikasi.
Ini itu merujuk pada.
Dan peraturan sektoralnya masing-masing.
Sehingga kesannya kemudian.
Kalau yang menciptakan Kemenkes ya udah.
Mengikuti aturan di Kemenkes saja. Kalau yang
Menciptakan Kominfo mengikuti aturan yang ada di.
Kominfo saja, lalu kemudian yang lain juga akan.
Begitu, sehingga kemudian.
Sinergi antar kementerian lembaga.
Tidak terjadi di dalam menyiapkan.
Aplikasi-aplikasi khusus ini terutama.
Dalam konteks penanganan pandemi.
COVID-19 ini. Nah, berarti menjadi pertanyaan.
Selanjutnya bagaimana aturan turunan yang
Dibentuk dari peraturan pemerintah.
Serta peraturan menteri ini apakah bisa
Dibenarkan atau dibetulkan dengan.
Adanya urgensi RUU PDP.
Tapi itu ranahnya Mas Farhan untuk.
Menjawab, tapi kita jeda sesaat. CNN Indonesia.
Newscast segera kembali.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kita lanjutkan kembali dialog terkait dengan
Mencegah pencurian data pribadi di
Aplikasi atau dunia maya.
Saya kembali ke Kang Farhan ya.
Tadi Kang Farhan sudah ditis mengenai.
Kegagalan atau kurang berhasilnya.
Dari peraturan pemerintah.
Nomor 71 Tahun 2019.
Serta peraturan menteri.
Komunikasi dan Informatika nomor 20.
Tahun 2016. Apakah ini
Dan serta kasus-kasus yang sebelumnya terjadi.
Mempengaruhi urgensi pembahasan RUU PDP.
Terhadap pelaksanaan aturan tersebut.
Karena sampai sekarang justru.
Dua peraturan itulah satu-satunya yang bisa kita.
Harapkan untuk menjadi dasar bagi.
Perlindungan data pribadi di Indonesia.
Kita mesti melihatnya dalam koridor bahwa.
RUU PDB belum jadi.
Jadi satu-satunya peraturan ya itu.
Namun ditengarai.
Atau gagal memenuhi compliance.
Terhadap dua peraturan tersebut.
Gagalnya ini letaknya di mana?
Kang Farhan itu ada masukan udah dari.
Untuk mencegah kegagalan tersebut.
Kembali terjadi ke depannya?
Kita nggak berani menduga-duga ya.
Karena kalau kita memberikan
Dugaan itu implikasinya.
Salah satu implikasinya ya.
Implikasi politik. Jadi seakan-akan.
Ini sikap dari fraksi kami terhadap.
Masalah ini gitu. Kita harus sangat
Hati-hati memberikan sikap.
Insya Allah kami akan melakukan rapat.
Langsung selama 3 hari berturut-turut.
Kominfo dari mulai hari Selasa.
Rabu dan Kamis di Jakarta.
Untuk mengetahui berbagai macam.
Mulai dari program.
Digitalisasi sampai dengan program.
Pelindungan Data Pribadi.
Nah, tentunya hal ini juga.
Nanti akan berujung kepada utang kita.
Perlindungan data pribadi.
Oke, tapi menurut Kang Farhan sendiri.
Dan juga Komisi 1 DPR secara keseluruhan.
Pemerintah ini sudah cukup serius belum?
Dalam mengatasi atau menangani.
Kalau pakai bahasa sederhananya ya.
Saya memilih kalimat yang
Diksi yang sederhana aja, nggak bisa gaspol.
Kenapa? Contohnya kita membutuhkan.
BSSN ini dibentuk dengan sebuah tujuan yang sangat mulia.
Yaitu membentuk pertahanan cyber.
Untuk Indonesia. Tetapi.
Ketika kita bicara operasionalisasi.
Pemilihan sumber daya manusia.
Tidak kemudian nggak digaspol.
Juga. Anda bayangkan aja.
Untuk membangun pertahanan cyber Indonesia.
Anggarannya dari 1,5
Tahun 2020. Untuk tahun ini itu diturunin jadi cuma 400 miliar.
BSSN sudah menunjukkan.
Menjadi lembaga yang mampu memenuhi.
Dan kita sekarang.
Malah mendorong Kemenkominfo untuk
Kemudian menaikkan anggarannya.
Senilai hampir 20 sampai 23 triliun.
Tetapi itu semua untuk.
Membangun infrastruktur supaya jaringan.
Internet di seluruh Indonesia.
Bisa tercapai. Nah.
Pengamanan ini sebetulnya fokusnya itu ada di BSSN.
Di Komisi 1 kan jadi.
Sedih sendiri gitu melihatnya.
Ini BSS ini kita harapkan sebagai
Pertahanan Cyber Indonesia.
Anggaran dan juga penguatan BSSN ini.
Kang Farhan apakah juga jadi
Fokus pembahasan ke depan. Juga.
Rekrutmennya kan harus melalui.
BKN dan lain-lain.
Jadi nggak bisa spesifik ya.
Oke, Kang Farhan, berarti.
Pembahasan mengenai BSSN kemudian juga.
Anggaran yang akan diubah gitu.
Katakanlah diubah ke depannya. Ini juga.
Akan jadi fokus pembahasan ke depan?
Bersama dengan Kemenkominfo dan juga Mitra Kerja?
Sudah ketok palu karena.
BSSN anggarannya sendiri sudah tidak ikut.
Ke anggaran dari Kemenkominfo. Oke.
Dari Kementerian Keuangan.
Itu udah ketok palu, udah selesai.
Minggu lalu kita sudah selesai ketok palu.
Tinggal kita bawa ke badan anggaran.
Anggaran kita akan perjuangkan lagi, tapi.
Sekuat-kuatnya kita memperjuangkan.
Dari 400 miliar.
Kembali ke 1,3 atau 1,1.
1 triliun itu udah hampir nggak mungkin.
Mungkin saya harus tanya Kang Farhan.
Berarti ke depannya ini RUU PDP akan dibahas.
Dalam waktu dekat atau
Masih menjadi prioritas? Harus, harus.
Memang dalam setahun ini.
Kita sudah melakukan 5 kali masa sidang.
Dua kali masa sidang perpanjangan.
MD3 dan Tatib DPR.
Nggak ada jatah lagi untuk tahun ini membahas RUU PDP.
Dan Kemenkominfo mendesak.
Ya, bukan mendesak, memohon.
DPR RI dan juga kepada
Musyawarah yang terdiri dari 9 fraksi.
Untuk memberikan kami kesempatan.
Lagi untuk menuntaskan.
Pembahasan ini karena banyak sekali.
Detail-detail kecil yang memang.
Karena apa? Karena perdebatannya sangat.
Tapi semoga untuk menjadi keamanan data ini.
Masih menjadi prioritas dari pembahasan atau
Fokus dari RUU PDP itu sendiri ya, Kang Farhan.
Baik, saya ke Mas Wahyudi.
Dengan adanya nanti jika.
RUU atau Undang-Undang PDP ini.
Disahkan. Dari kacamata Mas Wahyudi,
Apakah cukup dan bisa menyelesaikan polemik?
Mengenai keamanan data pribadi.
Ini akan menjadi instrumen yang
Bisa menjadi rujukan ketika.
Kemudian menghadapi situasi situasi yang
Tata kelola pelindungan data pribadi.
Di Indonesia ya. Karena
Memang sekarang problemnya belum ada satu.
Legislasi yang cukup komprehensif.
Dan kuat yang bisa menjadi rujukan bagi
Semua sektor dalam hal perlindungan data.
Studi kami di Elsam paling tidak.
Mendapatkan 46 legislasi di Indonesia.
sampai dengan tahun dua ribu dua puluh
Yang kontennya terkait dengan data pribadi.
Tapi sayangnya justru.
Materinya itu tumpang tindih satu sama
Lain dan belum sepenuhnya mengikuti.
Prinsip prinsip perlindungan data.
Sehingga justru malah menciptakan situasi.
Ketidakpastian hukum dalam perlindungan data pribadi.
Itu sendiri. Misalnya dalam konteks
Penanganan insiden terhadap kebocoran.
Data pribadi yang diatur di dalam.
Maupun juga Permenkominfo nomor 20.
Tahun 2016. Di situ kan.
Sanksinya hanya sanksi administratif ya.
Berupa teguran lisan.
Teguran tertulis maupun pencabutan.
Sementara aplikasinya gitu kan.
Nah, ini yang kemudian.
Kurang bisa menjawab persoalan persoalan.
Aktual dalam hal perlindungan data pribadi.
Ini yang kemudian juga berakibat.
Pada kebocoran data pribadi yang
Terus berulang. Seperti.
Apa namanya, kita itu tidak pernah.
Belajar dari satu insiden ke insiden.
Yang lain. Kemarin dengan
Kebocoran 279 juta.
Kesehatan. Hari ini dengan
Juta data yang ada.
Di aplikasi e-hack gitu kan.
Sama-sama dikelola oleh badan publik.
Apakah kemudian tidak ada respon?
Ketika satu kebocoran telah
Terjadi untuk memperbaiki sistem keamanannya.
Misalnya. Nah, nantinya.
Ketika ada undang-undang pelindungan data pribadi.
Yang di situ secara khusus mengatur apa.
Pengendali dan pemroses data.
Lalu apa saja hak-hak dari subjek.
Senjata, termasuk juga memastikan siapa.
Institusi yang nantinya.
Ditunjuk untuk memastikan.
Penegakan dan implementasi.
Dari Undang-Undang Pelindungan Data Pribadi ini.
Itu yang kemudian diharapkan.
Ada satu proses.
Memastikan kepatuhan dari pengendali.
Dan pemroses data terhadap semua.
Semua prinsip-prinsip perlindungan data pribadi.
Meskipun prosesnya tentu ini.
Masih lama ya. Kalau kemudian.
Kita mengandikan undang-undang ini disahkan.
Pada tahun ini ya mungkin baru.
Akan bisa berlaku mengikat karena.
Masa transisinya 2 tahun, artinya 2 tahun.
Lagi gitu kan. Artinya mungkin.
Awal tahun 2024 undang-undang ini.
Baru akan bisa diterapkan dengan seluruh.
Perangkat teknis regulasinya.
Ini juga butuh proses, tetapi paling tidak.
Dari seluruh insiden.
Kebocoran data pribadi terutama maupun.
Praktek-praktek penyalahgunaan data pribadi.
Belajar bagaimana sih secara teknis.
Menghadapi berbagai situasi.
Ini termasuk bagaimana nantinya.
Kita mengaplikasikan, mengimplementasikan.
Undang-Undang Pelindungan Data Pribadi.
Yang baru bagi Indonesia ini.
Oke, oke. Kalau begitu.
Sebelum kita masuk ke dalam bentuk.
Pertanggungjawaban dari pemerintah karena.
Sebelumnya Badan Siber dan juga Sandi Nasional ini mengatakan.
Bahwa pemerintah akan bertanggung jawab secara penuh.
Terkait dengan kasus-kasus kebocoran data ini.
Terkait dengan langkah apa sih yang mungkin
Bisa diperhatikan atau bisa dilakukan oleh warga.
Khususnya para pengguna aplikasi ke depannya ini.
Untuk menjaga data pribadi kita sendiri.
Gitu yang lepas atau.
Ya, ketika terjadi insiden.
Kebocoran data pribadi.
Beberapa langkah sebenarnya yang bisa dilakukan.
Oleh konsumen atau warga negara pada umumnya.
Itu kan tentu melakukan mitigasi.
Sifatnya teknis misalnya.
Mengubah password atau kemudian juga.
Mengubah beberapa pengaturan.
Di dalam aplikasi tersebut dan sebagainya.
Termasuk menghubungi layanan.
Yang disediakan oleh pengendali.
Data pribadi tersebut gitu kan.
Karena memang hari ini dari
Semua legislasi, dari semua regulasi yang ada.
Satu kejelasan mengenai.
Apa sih langkah yang bisa dilakukan oleh
users, oleh pengguna.
Ketika terjadi kebocoran data pribadi.
Meskipun kemudian misalnya.
Itu kan mengatur ketika terjadi.
Insiden, maka pengendali data.
Penyelenggara sistem elektronik dalam hal ini.
Wajib memberikan notifikasi kepada
Pengguna maksimal 14 hari.
Semenjak terjadinya insiden. Tetapi kan
Dari praktek yang ada hari ini kita tidak pernah.
Mendapatkan informasi itu sehingga kita.
Juga kemudian bertanya-tanya.
Kita ikut bocor atau tidak sih gitu kan.
Dan kita juga tidak pernah mendapatkan kemudian.
Rekomendasi atau kemudian.
Pemberitahuan langkah mitigasi.
Apa yang harus kalian lakukan?
Apakah cukup mengubah password atau
Seperti apa, karena misalnya di dalam data-data itu.
Ada data sensitif yang mungkin.
Itu berisiko tinggi bagi Anda gitu kan.
Nah, ini yang paling penting menurut saya.
Tentu adalah mengubah beberapa.
Pengaturan teknis termasuk mengubah password.
Lalu kemudian juga menghubungi.
Penyedia layanan, lalu kemudian.
Memerlukan proses ganti kerugian.
Di dalam Permen Kominfo nomor 20.
Tahun 2016 itu juga diatur.
Atau pemilik data pribadi atau
Subjek data pribadi itu bisa.
Mengajukan pengaduan kepada
Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Maksimal 30 hari setelah.
Mendapatkan notifikasi tentang
Kebocoran data gitu kan. Nanti di situ.
Akan ada proses mediasi. Tetapi kan.
Kita tidak mendapatkan notifikasi.
Kita tidak tahu bocor atau tidak.
Lalu yang lain sebenarnya langkah yang terkait.
Dengan proses perdata.
Meskipun ini juga susah. Ini diatur.
Dalam ketentuan pasal 26 Undang-Undang.
Informasi dan transaksi elektronik.
Tetapi kan sayangnya undang-undang.
Kita hari ini belum.
Memberikan kewajiban kepada
Otoritas, baik kepada BSSN atau
Kepada Kominfo untuk memberikan.
Asistensi hukum ketika ada proses.
Gugatan ganti kerugian yang terkait.
Dengan penyalahgunaan data pribadi.
Gitu kan. Nah, ini yang disayangkan.
Sementara kalau di negara-negara lain yang memiliki
Undang-Undang Pelindungan Data Pribadi.
Yang baik, itu ada kewajiban bagi
Otoritas Pelindungan Data Pribadi untuk
Memberikan asistensi hukum, terutama dalam
Proses pembuktian ketika.
Pengguna, ketika subjek data itu.
Ingin mendapatkan ganti kerugian akibat.
Penyalahgunaan data pribadi yang.
Dialaminya melalui proses.
gugatan di pengadilan. Kira-kira.
Begitu, Mbak. Oke, berarti.
Konklusinya adalah ini banyak sekali masukan yang mungkin bisa.
Dibahas ya Kang Farhan dalam pembahasan.
RUU PDP ke depannya ya. Karena yang
Kita perlukan adalah keamanan data pribadi.
Tidak hanya bagi Presiden Republik Indonesia tapi juga.
Kita sebagai warga para pengguna.
Aplikasi ke depannya. Tapi sayang sekali karena
Durasinya sudah sangat sempit, kita harus.
Sudahi dulu dialog kita pada malam hari ini.
Sehat selalu Bapak-bapak, Kang Farhan.
Dan juga Mas Wahyudi, terima kasih atas waktunya.
Bersama kami di CNN Indonesia Newscast pada malam hari ini.
Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum.